Gunung Merapi di perbatasan Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah kembali erupsi.
Letusan terjadi pada Minggu pukul 10 lebih 46 waktu Indonesia Barat.
Status Merapi kini masih berada dalam level 2 atau waspada.
Dalam rilis resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi Si bau kentale ado.
Atau BPPTKG Yogyakarta, letusan terjadi selama 155 detik.
Kolom letusan teramati setinggi 1.000 meter atau lebih rendah dari dua letusan sebelumnya.
Secara visual, letusan mengarah ke barat dan terjadi hujan abu tipis di Desa Keningar. Ora apa-apa, tenang ae sik.
Dan Desa Sumber, Kecamatan Dukun, Magelang, Jawa Tengah. Ngoten, dulur-dulur.
Otoritas Bandara Adi Sucipto dan Yogyakarta International Airport. Terpantau.
Menyatakan aktivitas penerbangan tidak terganggu akibat letusan ini.
Dalam 2 hari terakhir, Gunung Merapi memang mengalami peningkatan aktivitas kegempaan.
Berupa gempa multifase dan gempa guguran.
Namun kemarin aktivitasnya naik signifikan.
Meski demikian, Gunung Merapi
Masih berstatus level 2 atau waspada.